Nah, ini berbicara soal akhir pekan biasanya identik dengan jalan-jalan.
Nah, nama Morotai mungkin belum sepopuler Bali ataupun Lombok.
Namun di balik potensi wisata bahari yang kaya, Morotai menjelma menjadi destinasi wisata kelas dunia.
Dikelilingi gugusan pulau-pulau, Morotai memiliki sedikitnya ada 25 titik penyelaman.
Dan berikut ini perjalanan Tiffany Raitama dari pulau terluar Indonesia, Kabupaten Pulau Morotai.
Kabupaten Pulau Morotai merupakan pulau terluar di Indonesia.
Morotai berada di ujung timur Provinsi Maluku Utara.
Tenang dan menawan, kesan pertama saya saat pertama menginjakan kaki di Bumi Moro.
Pesona bahari Bumi Morom menjadi candu bagi para penyelam.
Karena sedikitnya 25
Titik penyelaman berada di Kabupaten Pulau Morotai.
Jadi bertepatan dengan peringatan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke
73, teman-teman saya, ini teman-teman di Morotai akan mengadakan penghormatan kepada Sang Saka Merah Putih yang sedikit berbeda.
Akan seperti apa? Pokoknya kita akan lihat nanti.
Lokasi pelaksanaan upacara bendera berjarak sekitar 5 km dari base camp dive Morotai atau sekitar 45 menit perjalanan.
Jadi apa persiapan nanti Kakak Loper sebelum kita turun di kedalaman buat pengibaran?
Oke, hari ini cuacanya sangat mendukung dan cerah sekali.
Jadi sebentar kita turun di kedalaman 8 meter untuk pengibaran.
Merah Putih. Terus kebetulan bahkan masih pemula.
Jadi kalau boleh jangan panik, jangan lupa coalescing yang tadi diajarin, terus percaya aja sama Buddy.
Jangan panik, oke?
Oke, jadi ini adalah buddy saya untuk nanti menyelam.
Gak boleh ditinggalin ya.
Pokoknya harus sama-sama terus.
Jangan tinggalkan aku.
Sejauh mata memandang, jernih dan birunya air laut menjadi teman perjalanan.
Pastinya ini kesempatan dan kenikmatan langka yang saya dapatkan.
Jauh dari kepenatan dan kepadatan ibu kota.
Lokasi pengibaran bendera berada di kedalaman 8 meter.
Ini adalah jarak kedalaman teraman.
Tim pengibaran yang terdiri dari 9 orang bergegas membentuk formasi barisan.
Tak berapa lama, kontrasnya warna merah dan putih menyatu dengan birunya air laut.
Ini adalah bentuk penghormatan kepada Sang Saka Merah Putih hingga ke titik terdalam bumi pertiwi.
Sekaligus penghargaan kepada para pejuang kemerdekaan yang telah memberikan warisan keindahan dan nafas kebebasan.
Saya kerja.
Sejenak kami beristirahat mengembalikan tenaga.
Dengan sepiring makanan sederhana khas warga sekitar.
lalu lebih tua
Jadi kakak-kakak semua, kalau di Jakarta.
Ada banana split.
Ada pisang dimakannya pakai es.
Kalau di Maluku Utara namanya banana fish.
Jadi banana, pisang itu dimakannya pakai sambal sama pakai ikan.
Morotai terdiri dari banyak gugusan pulau.
Salah satunya adalah Pulau Dodola.
Meskipun sepi dan tak berpenghuni,
Bukan berarti Dodola nggak wajib untuk disinggahi.
Seperti Julian yang rela terbang dari Perancis demi menikmati keindahan Morotai. What makes you come to Morotai? Oh, I saw some beautiful.
ini seperti adventure total sangat menakjubkan
Really wonderful. Dodola menjadi pulau yang wajib dikunjungi saat ke Morotai.
Pasalnya, Dodola memiliki hamparan pantai pasir putih yang halus.
Ini adalah best spot yang ada di Dodola.
Jadi hamparan pasir sepanjang 400 sampai dengan 500 meter ini menghubungkan Pulau Dodola kecil yang ada di sebelah sana.
Dan juga Pulau Dodola Besar yang ada di belakang saya.
Nah, untuk menikmati atau bisa berjalan di pasir atau hamparan pasir ini,
Jadi harus datang ke sini pada pukul 12 siang karena airnya akan pasang lagi pada pukul 6 sore.
Jadi bisa selfie-selfie, bisa sunbathing di sini juga.
Berdiri sejak 2008, Morotai memiliki banyak tempat wisata menarik.
Morotai pun perlahan menjadi destinasi.

Kabupaten Pulau Morotai ditetapkan sebagai kawasan ekonomi khusus.
Dan 10 destinasi prioritas atau 10 Bali baru oleh pemerintah pada 2016.
Tak banyak pilihan kuliner di Morotai, tapi bukan berarti soal makanan, Morotai nggak ada jagoan.
jagoan di morotai
jagoan di morotai
Udah ada appetizernya, makan banana fish tadi habis diving. Kalau sekarang udah ada main course-nya.
Kak Dimas? Namanya popeda.
Nah, papeda.
Harus diputer-puter, digulung-gulung.
Oke. Biar.
Ini pertama kali saya makan papeda.
Jadi mix banget taste apanya di satu piring ini.
Jadi si papedanya ini kenyal-kenyal.
Jadi kayak sekilasnya kayak mochi tapi lebih lembut lagi.
Terus di mix sama kuah sop ikan asam pedas.
Yang juga menarik adalah di sini ada sashimi, tapi bukan sashimi yang kayak kita makan di restoran Jepang.
Jadi kalau sashimi di restoran Jepang kan salmon atau tuna kita pakai kecap asin.
Kalau di sini tidak.
Sashimi tunanya ditaburin kayak semacam kacang.
Jadi kayak kacang tanah ya, ditaburin di atasnya.
Kacang tanah dihancurin.
Lalu dimakannya dengan apa?
Oke, ini dia.
Jadi pakai sambal, bukan pakai kayak kecap asin gitu.
Sambal, ada sambal kacangnya, ada cabenya juga di sini.
Terus di pas kecapnya juga dicampur.
Jadi kalau di mulut justru lebih kerasa kayak lagi makan sate kambing atau misalnya ikan bakar di bumbu kecap.
Karena ada cabai rawitnya.
Jadi bukan cabai bubuk kayak di restoran Jepang.
Ini pedes banget.
Tak hanya kekayaan alam bawah laut,
Keindahan Morotai juga terpancar dari daratan.
Hamparan pasir putih menjadi alas jejak kaki saya.
Menikmati panorama matahari tenggelam.
Tiffany Raitama, Morotai.